Komisi Anti Rasuah menggeledah rumah Menteri Kelautan dan Perikanan nonaktif Edhy Prabowo di kawasan Widya Chandra, Jakarta Selatan pada Rabu sore.
Penggeledahan selama lebih dari 6 jam tersebut dilakukan oleh belasan penyidik KPK, salah satu di antaranya adalah penyidik senior Novel Baswedan.
Penyidik KPK meninggalkan rumah Edi Prabowo sekitar pukul 11.30 malam dengan membawa sejumlah barang bukti.
Beberapa koper maupun sepeda diangkut dalam mobil KPK usai penggeledahan.
Seorang petugas keamanan rumah dinas menyatakan 8 sepeda dalam kondisi baru diangkut oleh penyidik KPK.
Tidak ada penyidik KPK yang bersedia diwawancarai usai penggeledahan tersebut.
Sebelumnya, Komisi Anti Rasuah menyatakan melakukan penggeledahan terkait kasus dugaan suap benih bening lobster di rumah dan gudang tersangka pemilik PT Dua Putra Perkasa pada Selasa malam hingga Rabu dini hari.
Penyidik menemukan sejumlah dokumen dan bukti elektronik.
Laporan keuangan yang diduga terkait dengan pemberian suap oleh pemilik perusahaan kepada mantan Menteri Kelautan dan Perikanan Edhy Prabowo. Kali ini tempat penggeledahan adalah di rumah kediaman tersangka SJT, termasuk juga gudang dan kantor PT DPP milik.